Presiden Joko Widodo mengunjungi dua kelurahan terpadat di Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa sore.
Dalam kunjungan kali ini, Presiden juga membagikan ribuan paket kebutuhan pokok untuk warga.
Ratusan warga Kelurahan Panaragan, Kota Bogor berebut menyalami Presiden Joko Widodo.
Yang berkunjung ke tempat permukiman mereka.
Setelah itu warga antri untuk menukarkan kupon dengan sembako gratis.
Pihak istana menyediakan sedikitnya 2.000 paket sembako.
Paket kebutuhan pokok ini dibagikan untuk warga di dua kelurahan terpadat di Kota Bogor.
Kelurahan Panaragan dan Kelurahan Baranang Siang merupakan permukiman paling padat.
Dengan angka kemiskinan tertinggi di kota hujan.
Muhammad Juanda, Bogor.